Di TKP di Desa Marije sampai pagi ini sudah kondusif, masyarakat sudah beraktivitas seperti
Biasa, kami dari Polres Lombok Barat di backup oleh Polda, kemudian juga rekan-rekan dari TNI.
Kita membantu mengamankan lokasi pasca kejadian kesalahpahaman tadi malam.
Intinya kegiatan kita pagi ini adalah melaksanakan pengamanan sehingga.
Masyarakat bisa beraktivitas seperti semula.